Nah, ini ke berita berikutnya pemirsa tentang balita yang membuat heboh warga karena dibuang sang ibu di pinggir jalan.
Nah, sekarang harus dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Kembangan, Jakarta Barat karena kondisinya yang belum stabil.
Ya, sang ibu mengaku stres karena kondisi ekonomi keluarga serta ditinggal suami yang kini menjalani hukuman penjara akibat kasus pencurian kendaraan bermotor.
Warga dibuat heboh atas penemuan balita berusia 1 tahun 7 bulan yang dibuang dalam kondisi hidup.
Balita berbaju putih dan celana jeans mengenakan sweater putih ditemukan tengah tertidur di pinggir jalan rerumputan perumahan Interkon Kembangan, Jakarta Barat, Minggu malam.
Balita laki-laki yang malang ini kemudian mendapat perawatan di Rumah Sakit Umum Daerah Kembangan, Jakarta Barat.
Pihak rumah sakit belum membolehkan bayi yang mengalami dehidrasi dan anemia tersebut untuk dibawa pulang.
Kami sudah memberikan terapi berupa infus dan beberapa macam obat.
Kondisinya masih kelihatan.
Untuk gizi memang kelihatannya anak ini perlu pemulihan ya.
Jadi kondisinya harus ada asupan-asupan yang lebih baik lagi.
Menurut lansiran detik.com, balita ini sengaja ditinggalkan oleh ibunya di pinggir jalan.
Polisi pun telah meminta keterangan dari ibu balita itu.
Pada polisi, sang ibu mengaku hilaf telah membuang anaknya di pinggir jalan.
Pelaku merasa depresi dan terhimpit dengan kondisi.
Ekonomi, ditambah suaminya kini telah ditangkap polisi karena melakukan pencurian kendaraan bermotor.
Selain menggegerkan warga sekitar lokasi pembuangan, informasi dari balita malang ini juga telah viral di media sosial.
Warga pun mengecam aksi pelaku seraya memberikan doa terbaik untuk korban balita.